Dalam dunia medis, bulan Oktober dikenal sebagai bulan peduli kanker payudara.
Untuk memperingatinya, sejumlah wanita di Surabaya menghias bra atau pakaian dalam wanita dengan pita serta aksesoris yang menarik.
Hiasan bra ini merupakan bentuk kepedulian terhadap wanita pengidap kanker payudara di Indonesia.
Beginilah aktivitas sejumlah wanita di Surabaya yang berempati kepada wanita pengidap kanker payudara.
Untuk menyambut peringatan Hari Kanker Payudara Sedunia yang diperingati setiap 26 Oktober, mereka menghias bra.
Ada sebanyak 20 bra yang dihias dengan pita dan juga aksesoris hias pakaian.
Bra hias ini adalah sebagai simbol agar wanita penderita kanker payudara tetap percaya diri dan berjuang melawan penyakit yang dideritanya.
Selain itu, aksi Brahias ini juga untuk mensosialisasi.
Pentingnya mendeteksi dini penyakit kanker payudara bagi wanita.
Saya sendiri sih ingin mengajak wanita-wanita di luar sana supaya peduli terhadap kesehatan, terutama kesehatan payudara mereka sendiri.
Karena selama ini kan banyak pasien kanker payudara itu taunya di stadium akhir.
Padahal kalau kita periksa diri kita sendiri sejak awal, mungkin kita bisa menyelamatkan lebih banyak nyawa.
Ya, artinya ini dibuat untuk sosialisasi terhadap breast cancer.
Awareness selama satu bulan.
Rencananya 20 bra hias ini akan dipamerkan di Tunjungan Plaza mulai tanggal 12 hingga 16 Oktober 2016 mendatang.
Pameran bra hias ini juga sebagai bentuk kampanye hidup sehat dan peduli terhadap wanita penderita kanker payudara di Indonesia.
Wahyu Pratama, Surabaya.